Sosok berikutnya adalah Menteri Susi Pudjiastuti yang mungkin menjadi pejabat negara yang paling sering menghiasi lini masa media sosial tanah air.
Mulai dari video-videonya, foto gaya berpakaiannya yang nyentrek hingga tagline tenggelamkan.
Nah, kali ini Bu Susi kembali mencuit seruan tenggelamkan.
Kenapa dan pertanyaannya untuk siapa?
Rupanya karena ulah netizen yang main tebak-tebakan ikan.
Bukan sekedar tebak-tebakan, yang satu ini ternyata bikin gerah Menteri Susi Pujiastuti.
Berawal dari akun Twitter @marnombois yang melempar pertanyaan tentang ikan dengan unggahan foto-foto ikan.
Tak lupa, dalam tebak-tebakan nama ikan ini Marno memention akun Twitter Susi Pujiastuti.
Aneh dan lucu.
Cuitan Marno mendapat sambutan meriah netizen lainnya.
Dan diunggah ulang lebih dari 500 kali.
Tebak-tebakan ikan pun berlanjut dengan cuitan-cuitan yang tak kalah mengocok perut.
Topik tebak-tebakan ikan di lini masa Twitter ini rupanya bikin gerah Menteri Susi.
Beberapa jam yang lalu, akhirnya Menteri Susi mengunggah cuitan yang isinya akan menenggelamkan.
Siapa saja yang memberi pertanyaan tentang ikan yang aneh dan tidak masuk akal.
Mendapat ancaman dari Menteri Susi, akun Marnom Boys pun menunjukkan ketakutannya.
Dengan membuat tagar "Maaf Ibu Menteri" dengan cuitan yang tetap saja usil.